Sebanyak 18 unit pesawat tempur F-16 Fighting Falcon TNI Angkatan Udara.
Akan dihadirkan dalam atraksi udara flypass.
Membentuk formasi angka 77 tepat di atas Istana Negara.
Pada peringatan HUT ke-77 RI 17 Agustus mendatang.
Pesawat tempur yang akan melakukan flypass pada tahun ini
Berasal dari Skadron Udara 3 Lanud Iswahyudi Madiun.
Dan Skadron Udara 16 Lanud Rusmin Nurjadin Pekanbaru.
Mayor Penerbang Bambang Aulia Yudhistira selaku flight leader dalam flypass tahun ini
Mengatakan bahwa membentuk formasi dengan angka yang sama, yaitu 7.
Menjadi tantangan tersendiri dalam atraksi udara tahun ini.
Khusus untuk pesawat tempur terdiri dari pesawat F-16.
Kita membentuk angka 77.
Kita otomatis harus persiapannya banyak gitu.
Karena kita formasinya tidak pernah kita latihkan sehari-hari.
Karena memang ini khusus untuk event tahun ini saja.
Memang tantangannya adalah bagaimana membuat angka yang sama ini menjadi simetris.
Kalau angkanya berbeda seperti 76 atau 78 mungkin tidak terlalu kelihatan.
Tapi kalau angkanya 7 dan 7, otomatis untuk membentuk satu angka 7.
Memang kita butuh effort, apalagi kita menyamakan bentuk angka tujuhnya itu.
Itu yang kira-kira jadi handicap untuk Pelepas tahun ini.
Kepala Seksi Pemeliharaan Skuadron Udara 16.
Mayor Tek Bima Damar Nugraha mengatakan.
Membawa sejumlah anggota dari berbagai ahli.
Mulai dari teknisi, mekanik, dan logistik.
Untuk memastikan pesawat yang akan dipakai nantinya dalam kondisi yang maksimal.
Kami dalam kegiatan Flypass ini total membawa 86 orang dari Skadron 16.
Terdiri dari 19 penerbang.
Kemudian 56 anggota dan juga 12 perwira logistik. Tidak ada kendala yang signifikan karena memang pesawat sudah dalam kondisi prima yang kita pilih untuk dibawa ke RSN. Kemudian beberapa perlengkapan ataupun tester untuk